Dan gak dosa kalau Allah emang udah ngizinin.
Ya kalau soal sodako dan zakat yang belum diizinkan dan ditunaikan.
Itu sih urusannya langsung sama Allah, karena kan Allah Maha Tahu.
Ya kita sebagai umat lebih baik memperbaiki diri kita sendiri aja.
Jangan memikirkan orang lain, jangan mempedulikan apa yang orang lain lakukan.
Itu baru namanya muslihat sejati.
Sementara di sekitarnya itu banyak yang orang lagi pada kesusahan.
Hukumnya apa tuh?
Apa hukum orang sombong yang dibenci Allah atau apa gitu?
Minggu kemarin kan kita udah bahas tentang penyakit hati, Umi.
Tentang ria, ujub, takabur, dan membanggakan diri kita sendiri.
Dan itu adalah salah satu penyakit hati yang harus kita hindari.
Karena itu akan membuat dosa.
No, dengerin tuh. Dosa.
Tapi ya kita juga nggak boleh menghakimi orang lain hanya dilihat dari luarnya saja.
Karena itu juga akan membuat tambah dosa.
Zakat yang belum diizinkan dan ditunaikan.
Itu sih urusannya.
Langsung sama Allah karena kan Allah Maha Tahu.
Ya, kita sebagai umat.
Lebih baik memperbaiki diri kita sendiri.
Jangan memikirkan orang lain, jangan mempedulikan.
Apa yang orang lain lakukan.
Itu baru namanya muslihat sejati.
Mau ke mana lu?
Dar, kita semua di sini nih.
Menolak kehadiran lo kalau ke masjid.
Ada apa nih?
Pak Ustadz, si Badar, Tat.
Si Badar mau bikin kegiatan preman.
Kagak, Pak Ustadz.
Ane cuma mau sholat doang kok.
Ente dapat informasi dari mana?
Kalau si Badar ini mau membuat kegiatan preman di masjid.
Bukan, Pak Ustadz.
Bukan dari saya.
Saya juga dapat informasi dari Haji Muhyiddin.
Sialan banget itu orang.
Kagak ada kapok-kapok.
Untung aja ayah lagi ada urusan sama si Sulam.
Kalau kagak, udah aneh terbalikin tuh orang.
Ente urusan apa sama Haji Sulam?
Si Sulam dompetnya kecopetan, Pak Ustadz.
Copetnya sih udah kebekuk sama aneh.
Tapi tuh copet nggak percaya kalau si Sulam saudara aneh.
Ngapain ente bingung, Dar?
Ente bawa aja tuh bos copet ke rumahnya Haji Sulam.
Terus di sono ente bilang.
Kalau Haji Sulam tuh saudara ente sesama muslim.
Pan kita sesama muslim memang saudara.
Oh iya, bener juga ya.
Siap, Pak Ustadz.
Makasih atas sarannya.
Assalamualaikum, Pak Ustadz.
Lu denger apa yang diomongin si Badar?
Ya udah, kalau gitu sekarang juga kita laporin sama Haji Muhyiddin.
Ngapain lu laporin sekarang?
Terus kapan dong?
Ya, kalau laporan sekarang kita yang rugi.
Palingan cuma dapat ceban.
Otak lu ya.
Kadang encer, kadang kental.
Tunggu, biar infonya dapat banyak, baru kita laporin.
Pan lumayan tuh dapat duitnya.
Cakep tuh, cakep.
Kadang-kadang otak lu memang cemerlang.
Emang otak gua pinter.
Emangnya lu sekolahnya cuma di balik jendela doang.
Bu Haji, yang namanya hidup bertetangga emang.
Kudu akur.
Kalau kagak, mana enak ya, Dul.
Iya sih, kita kan hidup di dunia ini bukan sendiri aja.
Jadi harus saling bantu membantu.
Tapi yang namanya tetangga itu kadang ada yang rese juga loh, Bu Haji.
Lu jadi buka stand di mall?
Tadi pagi aja niatnya udah mau panjer.
Tapi belum jadi, Pok.
Kenapa? Gak ada duitnya.
Alhamdulillah kalau soal uangnya sih udah ada.
Tapi tadi tiba-tiba ayah kena musibah.
Aye kecopetan, Pok.
Saya jadi prihatin, Bu.
Yang mana mak masuk rumah sakit.
Terus Bu Haji kecopetan.
Bukan musibah kali itu, Bu.
Masa udah kecopetan?
Emak masuk rumah sakit.
Masa cuma disebut musibah?
Itu namanya peringatan dari Allah.
Peringatan apa maksud Bu Haji?
Karena lo lupain hak hak orang yang mestinya lo kasihin.
Tapi lo tilep sendiri.
Secara diam-diam, bukan begitu?
Masya Allah, Bu Haji.
Maksudnya apa sih?
Udah dong, Umi jangan nambahin masalah.
Biasanya kalau orang tuh udah kecopetan.
Emaknya masuk rumah sakit.
Itu sebenarnya teguran dari Allah.
Itu udah lebih daripada bencana.
Ya udah nggak apa-apa, Rum.
Tadi emak pesen.
Kalau bisa Rum mampir ke rumah sakit ya.
Soalnya mah ada titipan buat anak-anak jalanan.
Kalau bisa, Rum mampir ke sono deh.
Sengaja tuh dia ngomong di depan orang.
Supaya orang tahu.
Ria namanya, tau.
Udah Umi, udah yuk pulang yuk.
Gak usah gosip, yuk.
Ini anak bikin jadi aja ngelawannya sama orang tua.
Umi kenapa sih, Mi?
Bisa gak sih, Mi?
Gak usah ngomong kasar gitu sama emas sama mporo dia.
Kenapa emangnya, Rum?
Emang enak kena bencana.
Bukannya prihatin tetangga kita kena musibah.
Ini malah seneng.
umi emangnya tadi nggak dengerin ya
Ceramah Rum apa?
Nggak perlu toleransi toleransian.
Jadi si Rodia kecopetan.
Terus emak masuk rumah sakit.
Bangkrut deh si Sulam.
Yang Umi seselin ya.
Kenapa dia kagak buru-buru minta maaf sama kita?
Udah tahu keadaan genting kayak begini.
Gengsi gua maafin dia.
Abah di sini kan sesepuh.
Cuman Abah yang bisa doain.
Supaya bencana yang menimpa si Sulam itu.
Itu sih bisa aja sih.
Bener-bener lagi kena tulah tuh si Sulam sama keluarganya.